Petugas Ditpol Air Polda Jawa Barat menggagalkan penyeludupan 13.278 baby lobster yang akan diselundupkan dari Pelabuhan Ratu.
Polisi juga menangkap tiga orang tersangka dalam kasus ini.
Ketiga orang ini langsung digelandang oleh petugas Ditpol Air Polda Jawa Barat ke Mapolres Cirebon dalam ungkap kasus adanya kasus penyelundupan baby lobster Senin siang.
Ketiganya ini ditangkap di tempat penampungan baby lobster di Pelabuhan Ratu, Kabupaten Sukabumi, karena terlibat dalam kegiatan ilegal penyelundupan baby lobster ke luar negeri.
Dari tangan tiga tersangka, polisi mengamankan sebanyak 13.278 ekor benur atau baby lobster.
Sejumlah alat-alat penampungan benur seperti box penampungan, tabung oksigen, lampu senter, dan beberapa barang bukti lainnya.
Mereka ditangkap setelah tim Ditpol Air memantau adanya aktivitas salah satu tersangka yang membawa box yang diduga berisi.
Baby lobster di Pelabuhan Ratu ke tempat penampungan.
Setelah itu, petugas langsung mengamankan tersangka dan sejumlah barang bukti.
Diduga baby lobster ini akan diselundupkan ke negara-negara seperti Singapura dan Vietnam.
Barang bukti baby lobster ini rencananya akan dikembalikan ke habitatnya untuk dilepas.
Sementara pihak kepolisian juga masih terus menyelidiki kemungkinan adanya orang lain yang terlibat di dalamnya.
Jerry Komara, Cirebon, Jawa Barat.
Sementara itu, Ditpol Air Polda Jawa Timur meringkus 4 tersangka kasus penyeludupan 31.847 ekor benih udang atau benur ilegal.
Ribuan benur ilegal senilai 6,3 miliar rupiah ini rencananya akan dikirim ke Singapura dan Vietnam.
Dari hasil pemeriksaan diketahui bibit benur ini diperoleh dari perairan Banyuwangi.
Ribuan benur ini diangkut ke Surabaya dengan dimasukkan koper pakaian untuk mengelabui petugas.
Selain mengungkap kasus benur ilegal,
Petugas juga menangkap 19 nelayan asal Madura dan Probolinggo yang menggunakan bom ikan.
Harga kalau kita perkirakan dalam rupiah itu 6,3 miliar ya. Dan pelaku-pelaku yang rekan-rekan saksikan ini di belakang ini adalah pelaku-pelaku.